Ada yang gak beres.
Mana nggak ada. Bapak jadi ngomel-ngomel sih. Udah, agak ngantuk mau tidur. Astagfirullahaladzim, Agam. Kamu mabok lagi ya?
Beginilah anak kita, Bu.
Di sekolahin bukannya belajar.
Malah keluyuran, mabok, kerja juga nggak benar.
Pak, ngapain kerja?
Kalau bisa senang-senang terus seumur hidup.
Lagian boleh dong, Pak.
Hidup tuh harus dinikmati, Pak.
Bapak nggak akan pernah ngebiarin sikap kamu seperti ini terus.
Kalau kamu nggak merubah sikap kamu.
Ingat, seluruh peternakan ikan.
Akan Bapak wariskan kepada Anjar. Ngerti?
Kak Agam, kenapa, Pak?
Itulah kakak kamu.
Susah sekali dinasehati.
Kerjanya cuma mabok keluyuran.
Ini Pak, hasil penjualan ikan kita hari ini.
Coba kamu periksa pengeluaran bulanan ini.
Kamu harus belajar mengenai.
Peternakan ikan ini.
Yang mengurus bagian pengeluaran dan pemasukan.
Bapak senang sekali.
Melihat kamu mulai belajar tentang peternakan ini.
Dan kamu juga harus mengetahui seluk-beluk.
Tentang peternakan ikan ini.
Terima kasih banyak, Pak, atas kepercayaan Bapak.
Tapi apa tidak sebaiknya?
Kak Agam juga diajak.
Kamu tahu sendiri kan bagaimana kakakmu itu.
Bapak susah sekali mengajaknya belajar tentang peternakan ikan ini.
Dia itu kerjanya cuma keluyuran.
Mabok gak karuan.
Tapi Bapak ajarin Anjar ya.
Karena Anjar sama sekali nggak ngerti soal keuangan.
Kita dari awal.
Kenapa? Lagi beburung ya? Kemarin.
lagi bergurung ya
Aku lagi mabok.
Katanya warisannya cuma buat si Anjar.
Wah, kalau abang nggak dapat warisan?
Lagi dari kamu.
Kamu dapat duit nggak?
Kalau gitu, kamu bantuin aku nyingkirin si Anjar. Ya.
Tolong saya.
Tolong, Pak.
Jangan, jangan, ampun. Tolong.

Harimau itu mana harimau?
Harimau yang kejar Bapak.
Bapak pasti mimpi buruk ya?
Makanya sebelum tidur Bapak berdoa dulu.
Biar mimpinya nggak yang aneh-aneh.
Udah, nggak usah dibahas.
Sekarang kamu mendingan bikin air hangat buat mandi bapak ya.
Kok aneh ya?
Apa ada artinya ya?
Mesti ada artinya.
Ada yang gak beres.
Nih, mana nggak ada apa-apanya begini.
Ini tuh gak bisa dilihat dengan mata telanjang.
Lihat ini tuh ada ilmunya, Gan.
Dan cuma ahli nujum yang bisa lihat.
Percuma aja saya dibawa kemari.
Kalau juragan bisa lihat sendiri.
Semoga si peot ini percaya sama omonganku.
Kalau rencanaku ini berhasil.
Aku akan bisa menguasai seluruh kekayaannya.
Juragan akan mati di tangan cucu juragan sendiri.
Saya mati di cucu saya sendiri nih. Iya.
Kamu belum punya cucu.
Dan anakku si
Mayang belum menikah.
Jadi aku harus mencegah.
Supaya si Mayang jangan sampai menikah.
pak mayang mau diapain pak
Pak, Mayang mau diapain, Pak? Pak! Mayang dibawa ke mana ini, Pak?
Pak, kenapa Maya mesti diikat, Pak?
Maya, Bapak terpaksa melakukan hal ini.
Karena anakmu nanti itu akan membunuh.
Bapak. Pak, Mayang belum punya anak.
Udah, jangan banyak bicara.
Pokoknya kamu harus di sini.
Gak boleh ke mana-mana.
Kamu gak akan bakalan bisa menikah.
Aku pun cuma pacaran.
Pak,
Lepasin Mayang, Pak. Pak.
Mayang tidak akan bisa pergi ke mana-mana.
Kalaupun ada orang yang mendatangi.
Dia harus berhadapan dulu dengan harimau ini.
Semoga saja tindakanku ini benar.
Kalau tidak, semua orang.